Di setiap tangisku, hanya dekap hangatmu yang menenangkan.
Hidupku terasa indah karena genggaman lembutmu selalu ada untukku.
Ketika aku mulai menapaki dunia yang penuh warna, rangkulan kasih sayangmu adalah sahabat terbaikku.
Hari berganti hari, pesan bijakmu selalu menuntunku menuju kedewasaan.
Perjalanan panjangku menjadi begitu berarti karena sosokmu yang selalu menemani.
Perjuanganmu untuk membesarkanku kini telah mengajarkan bagaimana caranya menjadi ibu sejati.
Terima kasih, Ibu, kasih sayangmu.